Waalaikumsalam, Bob. Di rumah Haji Murad. Lu di mana? Di rumah. Oh, lu mau masuk? Ya udah, bentar ya, gue pulang.
Ke mana, Im? Si Bobby kagak bisa masuk. Pintunya gua kunci. Udah.
Gua balik dah ya. Ji, saya juga mau pulang ya. Saya dicariin Iyo, takut ada apa.
Waalaikumsalam. Lu yo. Babe. Mertua lu ada? Kagak ada, Be. Mana? Lah, biasanya kan ke rumah.
Babe? Kagak datang dia. Apa ke rumah Pak Haji Murad? Mungkin kali ya. Kalau ternyata di rumah
Haji Murad nggak ada, terus ke mana ya, Be ya? Gua kagak ngerti dah.
Apes gua. Ah, Pur, kalau udah begini mah pasti urusannya seperti itu.
Cariin lo. Sama siapa, Beh? Mantu lo. Emang kenapa? Kenapa? Dia bingung nyariin lu pergi ke mana? Lah memang.
Gak bilang tadi di sini. Lo bilang atuh Ji. Kenapa dicariin? Kayak bocah aja lo. Waalaikumsalam, Bob.
Di rumah Haji Murad. Lu di mana? Di rumah. Oh, lu mau masuk? Ya udah, bentar ya, gue pulang.
Kunci. Udah, gua balik dah ya. Ji, saya juga mau pulang ya. Saya dicariin Iyo, takut ada apa-apa. Gimana?
Baru pada kumpul, udah balik lah.
Lu sih, Im. Lah, ngapa nyalain gua? Kenapa lu maju aja segala? Egois lu.
Erot, kagak ada orang, makanya gua kunci. Kalau rumah gua digondol maling, lu mau gantiin?
Udah, gua pulang. Assalamualaikum. Salam. Saya juga aja. Assalamualaikum. Salam. Bang Ojak, Mas Pur.
Tisna. Rapi banget, Man. Iya, Bang Ojak. Mau ke mana?
Minta anterin ke tukang kembang yang di depan, oh. Siapa yang meninggal?
Kagak ada yang meninggal. Terus beli kemang buat apa? Hehe, ada deh. Pasti kalau begini urusannya.
Perempuan. Ayo atuh saya antar. Eh, Kang. Yuk, Ojak. Ya.
Berani dia, Mak. Itu kacamata bukan bikin terang malah bikin burem. Lihat aja, ntar Mak omelin habis-habisan.
Mending.
Harganya ini mahal. Dasar tukang.
Namanya juga lagi gergaji.
Bisa apaan? Gergaji aja miring gitu.
Mau ingetin lagi buat Pak Haji. Kalau sikat gigi harus sering ganti 3 bulan sekali.
Gunanya untuk menghindari tumbuhnya bakteri yang ada di bulu-bulu sikat gigi.
Pak Haji, yang bisa menyebabkan radang gusi. Iya. Satu lagi, Pak Haji. Apaan? Bulu sikat.
Mak tadi nyobainnya sebentar banget sih, jadi begini.
Ya bisa jadi.
Mau ke mana? Bukan itu angkotnya. Astagfirullahaladzim.
Makunya aja miring.
Bisa kerja kagak sih?
Kagak bakalan beres meja lo.
Gak apa-apa, yang penting jadi.
Iya bang, biarin saya sengaja.
Lo kagak percayaan kalau dibilangin.
Bentar, Kang, bentar, Kang.
Kenapa, Kang? Berhenti dulu.
Doain gue ya.
Mot. Jangan kenceng-kenceng, berisik.
Namanya juga sama aku, gimana nggak mau berisik?
Obatin Pak Haji ke dokter.
Ya udah, pakai obat tradisional aja, kalau nggak dicabut tuh.
Gigi lu sini gua cabut.
Lo kagak usah ngurusin orang. Lo urus aja tuh meja lo yang miring-miring.
Mak, ini orangnya.
Mbak, ini gimana sih?
Saya pakai, mata saya malah jadi buram. Padahal mata saya kagak apa-apa.
Sabar, sabar. Ini namanya penipuan. Saya bisa aduin ke pengadilan.
Kalau perlu masuk surat pembaca, sama masuk TV.
Anu bang, udah mau selesai.
Masih mikirin Ani?
Coba dipakai, Bu. Terus dibaca.
Jelas, jelas banget malah.
Kalau buat lihat sekitar.
Sama muka lu burem.
Bu, kan saya sudah jelaskan, matanya Ibu plus, jadi harus pakai kacamata baca.
Iya, tapi kalau buat lihat sekitar begini nih, buram.
Iya, Bu, karena yang Ibu pakai kacamata baca, dipakai hanya untuk membaca.
Jadi cuma bisa dipakai buat baca?